Kalau ada yang lagi dipikirin.
Surti mau kok dengerin Babe. Sur. Iya, Be. Bikinin gua kopi. Oh, enggak, Be. Mari. Iya. RT 5, RW 3, 10 jalannya. Mas namanya siapa? Ojak, Pak. Kan udah pernah dikenalin, Pak. Ojak yang udah nikah, Pur yang belum. Ya bagaimana lagi atau yang namanya lupa, Entis. Iya, Pak. Sudah punya anak belum?
Nomor rumahku. Aduh, Jakarta teh meni panas-panas teuing, Tis. Nunggu di kontrakan aja atuh, Pak, kalau panas.
Maaf, Mbak. Iya. Numpang nanya kalau RW 3 di mana ya?
RW 3. Masnya lurus aja.
Nanti ketemu perempatan belok kanan.
Ada pos satpam, lurus lagi ketemu pos satpam.
Nah, itu depannya RW 3.
Iya, Mas. Medawet aja.
Ah, sayang uangnya nggak ada.
Kan ada Tisna.
Oh iya ya, bikinin satu atuh.
Beres, siap dihidangkan.
Kalau ada yang lagi dipikirin.
Pikirin.
Surti mau kok dengerin Babe.
Oh, nggih, Be.
Aduh, enak pisan es dawetnya, Mas.
Mudah-mudahan jualannya laku ya.
Makasih dongannya ya.
Maaf, Bang. Ya. Tahu RW 3 nggak?
Kalau rumah nomor 10 RT 5 gimana ya?
RT 5. Oh, masih kesanan lagi, Bang.
Udah, makasih ya, Bang.
Surti boleh nanya nggak, Be?
Emang bener Babe kepengen nikah lagi?
Gue lagi pengen ngopi, bukan pengen ngobrol.
jangan sampai beli
Dawetnya udah habis.
Tapi
Kagak.
Be.
Min, percuma juga lu di mari.
Kagak ngapa-ngapain juga, nggak dapet kerjaan juga.
Pulang juga sama, nggak dapat kerjaan.
Kamu di mana? Gak nyari kerja?
Ya syukurlah kalau ada yang mau bantuin kamu cari kerjaan.
Kalau ada apa-apa, jangan sungkan. Telepon Teteh.
Siapa yang mau ngasih kerjaan lu jadi supir, Min?
Lah itu tadi lu bilang katanya ada yang mau ngasih kerjaan jadi supir.
Bukan ngasih kerjaan, tapi mau ngasih informasi kerjaan.
Bukan kamu, bapak kamu. Belum bayar dua gelas.
Thank you.